Kamu sudah janji untuk bayar hutang kamu hari ini. Jadi aku nggak mau tahu mau bapak kamu sakit, ibu.
Mati atau adimu sekarat, yang penting kamu harus bayar hutang kamu hari ini juga. Ngerti kamu? Tapi bos.
Bu Siti. Iya, mau belanja apa ya, Pak?
Beli sampo kali ya. Buat keramas. Bu, saya datang kemari ini mau minta jatah.
Tahu nggak Ibu? Semua kios yang di sini ini bayar uang keamanan sama Bos Joni. Jadi sekarang cepat, cepet bayar.
Cepat! Atau akan ku bakar, akan ku rusak semua kios ini. Hah? Maaf, Pak. Hari ini toko saya sepi. Sepi? Apa yang sepi?
Sepi. Saya tadi lihat sendiri. Kios ini ramai pembeli. Hah? Mau bohong? Nggak ada takutnya ini.
Sedang sakit. Itu untuk berobat suami saya. Eh, Bu. Suami ibu itu mau sakit, mau sekarat, mau
Itu urusan ibu, ngerti nggak?
Dan ini uang.
Untuk biaya setoran.
Sekali lagi ya, Bu.
Dulu, Pak ya.
Dada Bapak sakit.
Sakit dada bapak, nak.
Bapak minum obat dulu ya.
Ya ampun, obat Bapak sudah habis.
Kok kelihatannya panik?
Bapak dari tadi batuk batuk terus.
Udah dikasih obat batuk belum?
Tadi anak buahnya Bos Joni datang.
Dan dia minta uang jatah keamanan.
Mengambil semua hasil uang.
Saya belum punya uang. Ya, Aldi.
Kalau sampai akhir bulan ini kamu belum
Juga bayar hutang.
Kamu tahu kan akibatnya?
Aku akan sita rumah yang kalian tempati.
Jangan ganggu keluarga saya, Bos.
Mereka nggak ngerti apa-apa.
Mereka nggak bersalah.
Batas waktumu sampai akhir bulan.
Kamu lihat sendiri akibatnya.
Aldi, kamu pergi ke apotek ya. Tolong beli obat buat Bapak.
Cepat ya, Nak.
Kok kelihatannya buru-buru sekali.
Saya mau beli obat buat bapak saya.
Bapak kamu sakit dan kamu mau beli obat.
Berarti kamu punya duit kan?
Ngomong-ngomong, hari ini sudah waktunya kamu untuk bayar hutang-hutang kamu.
Iya, tapi uangnya untuk beli obat, Bos.
Kamu sudah janji untuk bayar hutang kamu hari ini.
Aku nggak mau tahu mau bapak kamu sakit, ibumu mati, atau adimu sekarat.
Yang penting kamu harus bayar utang kamu hari ini juga.
Uangnya untuk beli obat, Bos.
bos jangan bos
Aja nggak cukup untuk bayar bunganya untuk bulan ini.
Aku kasih kamu waktu lagi 2 hari untuk bayar hutang-hutang kamu.
2 hari lagi kamu harus bayar hutang-hutangmu.
Atau kamu akan lebih menderita dan kesakitan.
Uang jatah keamanan.
Ya kalau gitu beli obatnya dong.
Aldi sedang pergi beli obat.
Sekarang juga kita bawa bapak ke rumah sakit.
Bawa bapak ke rumah sakit.
Anak buahnya Johnny datang ke kios.
Mereka minta uang jatah keamanan.
Dia itu kan preman.
Yang dulu minjemin uang sama Mas Aldi.
Ini pasti gara-gara Aldi balik lagi ke rumah ini.
Jadi Bos Joni berani gangguin kita.
Bu, Rini kan udah bilang sama ibu.
Semenjak kehadiran Aldi ke rumah ini.
Semuanya jadi kacau, Bu.
Yang penting sekarang pikirin bapak kamu dulu.
Urusan lainnya nanti aja.
Jadi uang ibu semuanya habis.
Uang simpanan ibu juga sudah habis.
Semuanya untuk beli obat Bapak.
Tapi ibu harus bagaimana?
Sementara kondisi bapak kamu tambah parah.
dari uang uang
Aku
Sampai jumpa.